Aku harus ganti mobil.
Mobil yang kemarin kan hancur banget.
Penjelasan kamu itu sulit buat aku untuk mendengarnya.
Karena aku ngebayangin Keisha ada di sana.
harusnya pelukan itu untuk keisha noh
Harusnya pelukan itu untuk Keisha.

Hari ini Elsa bebas.
Gue benar-benar gak nyangka kalau Elsa bebas.
Hebat banget tuh pengacara si Nino.
Dia pasti berani bayar mahal buat ngebebasin Elsa.
Berarti kalau misalnya kayak gini, setelah Elsa bebas,
Semakin cepat juga waktu gue buat kumpul bersama dia.
Ya walaupun Keisha udah gak ada.
Tapi Elsa masih mikir kalau Keisha itu adalah anak gue dan dia.
Dan gue masih ada pegangan rahasia itu.
Dan gue juga yakin Elsa juga gak mau kalau rahasia itu kebongkar ke Nino.
Gue gak sabar nunggu momen ini.
Kumpul bersama lo.
dan gue pasti akan meluangkan waktu gue buat lo sa
Gak usah.
Ibu, Kiki di sini.
Ibu jangan ngelamun dong siang-siang.
Kan bahaya kalau ibu ngelamun tadi dari luar ya ibu kan.
Kalau ibu jatuh gimana?
Gak apa-apa, saya dari makam Roy.
Entah kenapa hari ini setelah dari makamnya Roy saya jadi kepikiran dia.
Belum, Bu, Mbak Andin belum pulang.
Ini kan hari Sabtu ya, waktunya kita nonton video Al.
Ya itu karena saya kepikiran Roy, saya mau mengalihkan pikiran saya dengan nonton videonya.
Atau ibu mau Kiki bikinin chamomile tea atau ibu butuh yang lain?
Kamu jangan khawatir, saya nggak terganggu atau apa kok.
Saya cuma kangen aja.
It's okay, gak apa-apa. Terima kasih.
Yaudah kalau gitu nanti saya telepon Andin deh, saya mau minta izin nonton duluan.
Iya Bu, tadi sih tidur siang. Kayaknya kebangun. Kiki ke kamarnya Askara dulu ya, Bu.
Yaudah, yaudah, Ibu. Yuk.
Sini, mau aku yang bawa?
Itu Ricky. Dia udah tahu gue bebas. Jangan-jangan dia mau nagih perjanjiannya sama gue.
Enggak.
Yuk jalan sekarang yuk.
Ya ampun, semoga Nino gak ngeliat keberadaan Ricky di sini. Gue gak mau ada ribut-ribut di sini.
Kalau Nino sampai tahu dia di sini bisa kacau.
Allah.
Ya Allah.
Aku harus ganti mobil.
Mobil yang kemarin kan hancur banget.
Penjelasan kamu itu sulit buat aku untuk mendengarnya.
Karena aku ngebayangin Keisha ada di sana.
Dalam kondisi yang masih segar bugar dan masih hidup.
Tapi setelah kecelakaan itu terjadi.
Keisha lah yang jadi korbannya.
Dan ini sulit buat aku, No.
Dan sekarang masih harus ditambah dengan kedatangan Ricky.
Ini akan membuat masalah semakin sulit.
Mukanya kok kayak tegang banget.
Pasti masih kaget ya.
Karena hari ini kamu bebas.
Setelah kamu bebas ini.
Aku harap kamu nggak terlalu banyak mikir.
Musibah.
Kemarin.
aku kayak bikin semervercly kecelakaan jadi gak ada

Kamu kan tahu gimana perasaan.
Elsa sekarang ini.
Keisha nggak ada kan?
Harusnya kalau kamu sama Rena nggak ke sini.
Ya seperti aku bilang tadi ya, Ma.
Aku datang ke sini tuh cuma pengen lihat.
Yang lebih dari itu kok.
Yang dia ngomongin ke aku itu juga gak benar.
Walaupun aku datang ke sini juga berat.
Gak gampang buat aku, Ma.
Apa yang udah dilakuin sama Elsa.
Andin ada benarnya.
Waktu itu Rena sudah dipisahkan.
Elsa dari Andin.
Ibu kandungnya sendiri ke panti asuhan.
Kita jangan membahas masa lalu.
Sekarang kita melangkah ke depannya.
Saya mau bilang terima kasih banyak ya.
Karena sudah membantu saya pas di kecelakaan.
Dan terima kasih juga sudah membebaskan Elsa.
Walaupun saya tahu pasti itu nggak akan mudah.
Sama-sama, Ibu Andin.
Sudah menjadi tugas saya.
Saya senang membantu.
dan membantu ibu elsa
Dan membantu.

Kalau Anda butuh bantuan saya.